Pemandangan dari atas awan biasanya hanya bisa dinikmati saat mendaki gunung.
Tapi salah satu desa di Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Menjadi objek wisata yang populer karena menawarkan keindahan di atas awan.
Hamparan awan di bawah kaki kita ini akan menyambut siapa pun yang datang ke Tongkonan Lempe.
Di Lolai, Kecamatan Kapala Pitu, Kabupaten Toraja Utara.
Pemandangan alam yang jarang dinikmati ini.
Yang memikat para turis menikmati lokasi wisata yang baru mulai populer di wilayah Toraja.
Bahkan wilayah ini pun mendapat sebutan negeri di atas awan.
Untuk menikmati pemandangan dari ketinggian sekitar 1.300 meter.
Wisatawan tak perlu bersusah payah mendaki gunung.
Para wisatawan cukup menempuh perjalanan mobil atau sepeda motor sekitar setengah jam.
Dari kota wisata terkenal Rantepao di
Utara.
Sini selain kawinannya teman ya. Mau lihat Toraja. Pertama kali datang ke Toraja ya, salah satunya ke sini. Lolai. Gitu. Ya, kenapa?
Di Lolai pilihannya, Pak?
Pengen lihat ini sih lagi booming.
Dapat awannya tadi, Pak.
Para pengunjung disarankan menikmati saat matahari terbit.
Meski tidak ada penginapan di sana, pengelola objek wisata menyediakan tenda sewaan.
Pengeluaran uang sekarang yang pemasukannya 17 juta lebih.
Itu jumlah pengunjung yang masuk.
Ada saya belum tahu itu.
Tapi kira-kira berapa banyak itu, Pak?
Seribuan lebih ini.
Itu satu hari atau sudah berapa hari?
Cuma ini malam yang.
Popularitas lokasi ini membuat pemerintah kabupaten dan provinsi.
Merencanakan program camping di atas awan di daerah ini.